Tren ngopi sembari nongkrong beberapa tahun terakhir memunculkan fenomena baru.
Yakni menjamurnya kedai kopi kekinian yang selain menjual kopi,
Juga menyuguhkan suasana kedai kopi serta interaksi barista dan pengunjung.
Walaupun kita nggak bisa juga menafikan bahwa online itu juga bisa kita.
Misalnya, "Mas, tambahin double shot ya, tambahin shot ini ya, tambahin kopinya ya."
Tambahinnya, tapi sangat berbeda kalau dengan langsung.
Pakai brown sugar atau white sugar, bisa kita request pakai brown sugar.
Atau misalnya double shot ya, tambahin rasanya, eh jangan terlalu banyak lemonnya.
Misalnya ada yang pesan lemon tea, itu bisa di customize hanya ketika langsung ke kedai kopi.
Namun, pandemi membuat tren itu merosot drastis, harus tutup dan kehilangan pengunjung.
Tak sedikit kedai kopi yang tidak mampu bertahan dan terpaksa gulung tikar.
Namun, tak sedikit pula pelaku bisnis kopi yang mengubah strategi.
Dengan meluncurkan layanan berbasis aplikasi.
Sebut saja Kopi Kenangan, Janji Jiwa, Fore Coffee, hingga Flash Coffee.
Tidak menjual suasana ngopi, kedai-kedai ini menawarkan kemudahan memesan dan harga bersaing.
Bagi pembeli yang memesan langsung lewat aplikasi mereka.
Kami bisa membuat operasional Flash Coffee jadi lebih produktif dan hemat biaya.
Karena teknologi yang kami rancang membuat berbagai proses lebih otomatis dan optimal.
Kami juga menggunakan pembelajaran mesin dan kecerdasan buatan.
Untuk mengumpulkan dan mengukur semua metrik operasional penting.
Secara umum tidak terlalu berbeda dengan aplikasi pesan antar.
Ada tertulis nama produk, deskripsi, harga, sehingga pengguna bisa langsung melanjutkan ke pembayaran.
Nah, sementara mungkin tidak semua penikmat kopi yang tahu betul.
Dengan perpaduan kopi yang diinginkan.
Kalau nggak ngobrol dengan barista.
Kadang ada barista yang nawarin misalnya rasanya agak sedikit asam atau yang strong, jadi lebih customize.
Lantas apakah fenomena ini akan membuat pelaku bisnis kopi konvensional hijrah ke layanan aplikasi?
Beradaptasi juga, beradaptasi dalam soal penyajian, beradaptasi soal kualitas.
Karena pada ujungnya kan itu harus deliver juga ke konsumen.
Bukan tak mungkin kehadiran layanan berbasis aplikasi kedai kopi.
Bisa membuat pebisnis kopi konvensional berpikir ulang untuk biaya operasional.
Misalnya, jumlah barista semakin sedikit dan outlet yang tidak terlalu besar lantaran investasi lebih ditekankan pada aplikasi.
Nah, kalau chain store-nya besar dalam jumlah kuantitas,
Dan mereka harus menghandle pemesanan dalam jumlah yang rapid dalam satu hari.
Saya pikir pasti akan ada kebutuhan untuk budget pembuatan aplikasi yang besar.
Menjual kopi lewat aplikasi juga tetap harus mengutamakan kualitas produk dan layanan.
Sebab sistem aplikasi mengandalkan rating dan review pengguna.
Roni Satria, Muhammad Iqbal, Jakarta.